Wah, udah pemandangannya bagus banget.
Sejenak gue lupa akan realita hidup.
Benar-benar pengalaman yang susah gue ungkapkan saat berada di sini dan melihat keindahan yang begitu luar biasa.
Biarin aja. Kalau urgent pasti 2 menit lagi telepon.
Sobat Puri, ini gue lagi di Puncak Mande.
Oh, bagus banget tuh.
Halo Mbak, ini kelapanya Mbak. Iya, udah.
iya udah ya makasih ya
Udah.
Udah jualan di sini dari kapan? Berapa lama?
Kalau sebenarnya di sini sih ini udah lama, dari 2005 udah ada.
Cuma kalau kita jualan itu dari 2004.
Karena kunjungan presiden ke sini, jadi kayak diresmiin Mandeh jadi pariwisatanya Sumbar gitu.
Salah satu tempat pariwisata yang terbaik di Sumbar gitu.
Tapi jalan ini itu jadinya tuh akhir 2018 baru rampung semua.
Makanya kalau sekarang tuh kunjungan makin rame banget.
Tiap sore ya alhamdulillah banyak banget.
Karena aksesnya lebih gampang ya ke sini.
Puri, kamu sakit?
Udah berapa hari Papa nggak lihat kamu di kantor?
Loh, kan saya cuti, Pak.
Iya, itu yang kemarin Bapak suruh saya ke ruangan Bapak.
Nah, itu saya mau ngajuin cuti tahunan.

Terus Bapak meeting di luar.
Bukannya waktu itu kamu ngomongnya cuti tahun depanan.
Kalau cuti tahun depan ngapain saya dari sekarang cutinya, Pak?
Terus sekarang kamu rencananya mau ke mana nih?
Terus sekarang saya lagi di Sumatera Barat, Pak.
Ini rencananya saya mau ke Pulau Setan.
Kamu lagi gak ngeledek saya kan?
Enggak dong, Pak, kan nggak ada jedanya, bukan pulau, setan.
Eh, kamu tau gak?
Asal nama Pulau Setan.
Itu.
Gimana ceritanya, Pak?
Jadi dulu ya.
Di pulau itu.
Itu di lautannya.
Melintas sebuah kapal perahu yang sangat besar.
Si perahu itu menabrak sebuah benda yang keras.
Melihat keadaan itu si nahkodanya kemudian marah.
Lalu memaki-maki anak buahnya.
Kalau nyetir perahu lihat-lihat.
Hai Sobat Puri.
Kali ini gue berada di kawasan wisata Bahari Mande.
Dan kali ini gue akan kasih tips buat kalian.
Kalian pastinya harus bawa
Kacamata dong, biar nggak silau ya kan.
Kalian harus pakai atau bawa sunblock atau sunscreen. Nih.
Kalian harus bawa anduk.
Karena kan kalian basah-basahan tuh.
Dan yang terakhir.
Kalian harus bawa ini.
Karena kalian bisa mengurangi sampah plastik.
Kalian udah siap liburan sama Puri?
Dulu namanya Pulau Sultan karena jadi tempat favorit penguasa.
Warga, jadi Pulau Setan. Jadilah sampai sekarang lebih dikenal sebagai
Pulau Setan daripada Pulau Sultan. Si bos nelfonin mulu deh. Gue kayak dihantui. Liburan kayak kerja.
Oh ya, gimana?
Ya harus happy dong.
Masa jalan.
Saya mau bikin kamu lebih happy.
Mau sih, Pak, tapi saya nggak ngerti.
Saya cuma mau kasih penawaran.
Penawaran apa ya, Pak?
Kamu kan lagi di Sumatera Barat nih.
Nah, kantor butuh paket-paket wisata baru.
Sekalian ya kamu survei.
Biar isi vlog kamu nggak gitu-gitu aja.
Siap, siap, Pak. Siap.
Nah, barusan tadi saya searching tuh.
Kamu datengin sana ya.
Kamera kamu itu ditempel di badan.
Nah, itu gambarnya biasanya bagus tuh.
Jadi kan kebawa sama badan kamu yang jatuh.
Ya pokoknya nanti semua saya siapin biaya perjalanannya.
Good luck ya, Pur. Selamat bersenang-senang.